Kabupaten Kolaka Timur, Provinsi Sulawesi Tenggara merayakan hari ulang tahun yang ke-10.
Upacara peringatan hari ulang tahun ini dipimpin langsung oleh Bupati Kolaka Timur Abdul Aziz.
Bupati Kolaka Timur Abdul Aziz memimpin upacara peringatan hari ulang tahun ke-10.
Kabupaten Kolaka Timur di lapangan bola Kecamatan Lambandia pada hari Rabu 11 Januari 2022.
Dalam upacara yang juga dihadiri oleh Wali Kota Kendari, pejabat Dinas Kabupaten,
Kepala Organisasi Perangkat Daerah serta ribuan warga Kabupaten Kolaka Timur.
Abdul Aziz menyampaikan, selama masa jabatannya, beberapa tugas yang menjadi keluhan masyarakat telah berhasil dirampungkan.
Di antaranya pembangunan saluran irigasi, pengaspalan jalan sepanjang 5 km,
Perkerasan jalan sepanjang 62 km, pemasangan sambungan listrik rumah,
Bantuan UMKM hingga pembangunan jalan usaha tani.
Program Gerakan Membangun dan Melayani Masyarakat atau GEMAS terus menjadi fokus Abdul Aziz dalam memajukan Kolaka Timur.
Dalam memperingati hari ulang tahun ke-10, tentu kita akan selalu mengenang masa perjuangan.
Kolaka Timur yang dengan gigih diperjuangkan oleh tokoh-tokoh pejuang pemekaran Kolaka Timur.
Yang dimulai pada tahun 2003, 2004, dilanjutkan pada tahun.
2007 yang kemudian mekar pada tahun 2013.
dan berharga untuk semua yang berada di kolaka timur
Pejuang pendiri Kolaka Timur, mantan Bupati dan Wakil Bupati Kolaka Timur.
Mereka adalah pahlawan bagi Kabupaten Kolaka Timur.
Acara peringatan Hari Ulang Tahun Koltim yang mengusung tema Satu Dekade Koltim Kuat, Koltim Maju ini.
Dilaksanakan hingga tanggal 13 Januari 2022.
Berbagai acara digelar, dari karnaval, pameran.
UMKM, pertandingan e-sport, fashion show, dan acara hiburan oleh para artis ibu kota.
Pada awalnya, peringatan Hari Ulang Tahun Kabupaten Kolaka Timur diperingati setiap tanggal 24 April.
Namun semenjak Abdul Aziz menjabat sebagai bupati,
Hari jadi atau hari ulang tahun kabupaten dengan luas wilayah mencapai 3.991 km persegi ini.
Diperingati setiap tanggal 11 Januari sesuai dengan tanggal pengesahan Undang-Undang Pembentukan Koltim.